Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meminta pemerintah mempertegas fatwa haram ulama untuk melarang pemudik pulang kampung termasuk ke Jawa Barat.
Hal itu disampaikan Ridwan Kamil saat melakukan telekonferensi dengan Wakil Presiden Ma'ruf Amin pada Jumat siang.
Ridwan Kamil khawatir jika pemudik tidak ataupun menyebar ke Jawa Barat justru akan menciptakan epicentrum baru COVID-19.
Melalui telekonferensi, Ridwan Kamil menyampaikan juga data terkini korban COVID-19.
Temuan terbaru sebanyak 15.000 alat rapid test yang kembali dari 50.000 yang disebar, 226 orang dinyatakan positif.
Ridwan Kamil khawatir jika pada fakta sesungguhnya masyarakat yang terpapar virus corona lebih besar daripada yang diprediksi.
Untuk itu, Ridwan Kamil meminta pemerintah menambah alat rapid test untuk pengujian di lapangan.
Namun demikian, khawatiran Gubernur Jawa Barat itu lebih besar pada arus mudik yang masih terjadi secara sporadis. Kami lakukan perlahan-lahan dengan parsial ini. Jadi ibaratnya parsial ini latihan, Pak.
Ridwan Kamil mengkhawatirkan jika kaum muda yang mudik justru menularkan virus corona kepada lansia ketika sampai ke daerah masing-masing. Latihan sebelum nanti PSBB skala kota kabupaten atau provinsi di waktunya, kita sudah berlatih di level RT, RW, kelurahan.
Hasilnya saya belum mendapatkan hasil fatwanya.
Nanti setelah fatwanya ada, insya Allah kami sampaikan.
Tapi insya Allah sejalan dengan perintah dari.
Pemerintah pusat, kira-kira begitu.
Nah, kemudian juga kami harapkan terkait PSBB.
PSBB hari ini di Jawa Barat saya laporkan baru maksimal penutupan sampai level desa dan kelurahan, Pak.
Beberapa penutupan terbatas sudah terjadi dan saya izinkan di Kota Bandung, di Kota Sukabumi, kemudian di Kota Depok.
Kota Bekasi, Puncak juga dibatasi, ditutup di Kabupaten Bogor, Kota Bogor.
Jadi PSBB kami baru skala di level wilayah terbatas atau parsial.
Saya kira kurang lebih itu, Pak.